Bakal calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Terus melakukan safari politik untuk meraih simpati para kiai dan juga ulama.
Dukungan terhadap cicit pendiri Nahdlatul Ulama itu pun mengalir dari
Rois Syuriah PWNU Jawa Timur saat membuka Bahtsul Masail di Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Bahtsul Masail Syuriah, wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur.
Diselenggarakan di Pondok Pesantren Sunan Bejagung, Kabupaten Tuban.
Sebagai wakil gubernur sekaligus pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Saifullah Yusuf atau Gus Ipul diundang untuk memberikan sambutan.
Gus Ipul datang bersama rombongan para kiai dan ulama dari berbagai daerah di seluruh Jawa Timur.
Bakal calon gubernur Jawa Timur ini duduk di barisan VVIP bersama Bupati Tuban.
Fathul Huda dan Rois Syuriah PWNU Jatim Kiai Haji Anwar Mansyur.
Serta Ketua Majelis Ulama Indonesia Cabang Tuban.
Dalam acara ini sempat disinggung pencalonan Gus Ipul sebagai Gubernur Jawa Timur.
Berdampingan dengan Putih Guntur Soekarno Putri.
Para kiai menghendaki Jawa Timur yang menjadi pusat Nahdlatul Ulama.
Harus memiliki gubernur Nahdlatul Ulama.
Sehingga mendukung serta memenangkan Gus Ipul menjadi pilihan mutlak.
Wong Nahdlatul Ulama kok gak tau duwe gubernur NU lho.
jadi kan jawa timur sebagai gubernur nahdlatul ulama
Gus Ipul sangat mengapresiasi dukungan para kiai.
Dukungan dan doa kiai merupakan salah satu hal terpenting untuk meraih kemenangan.
Namun Gus Ipul mengaku masih perlu kerja keras untuk memenangkan pilkada di Kabupaten Tuban.
Sebab pada dua pilkada sebelumnya, rivalnya selalu lebih unggul di Bumi Wali.
Ini kan bahtsul masail.
Setelah di sini ketemu kiai-kiai.
Sedikit menyinggung-nyinggung soal Jawa Timur ke depan.
Ya masih perlu berjuang.
Masih berjuang lagi, masih perlu kerja keras lagi.
Dukungan kiai ini satu hal, kerja keras kita juga menentukan.
Tapi doa kiai ini meringankan langkah kita.
Tanggal 14 terakhir, 15 sudah cuti.
Sampai tanggal 23 Juni.
Menghadapi persaingan ketat Pilgub Jatim 2018 ini,
Gus Ipul berencana akan cuti selama masa kampanye.
Surat cuti telah diajukan mulai 15 Februari hingga 23 Juni.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.
Sementara itu, bakal calon gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Melakukan kunjungan ke pondok pesantren di Lumajang, Jawa Timur pada Sabtu sore.
Selain meminta doa dari pengasuh pondok,
Kofifa juga meminta dukungan agar dirinya bisa menang.
Dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur tahun

2023.
Kedatangan calon gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Disambut ratusan santri diiringi hadrah rebana.
Dari Pondok Pesantren Syarifuddin, Desa Wonorejo,
Kecamatan Kedung Jajang, Lumajang.
Dalam kunjungan ke pondok pesantren ini,
Hovifah meminta doa kepada pengasuh pondok pesantren.
Kiai Adnan Syarif.
Khofifah juga meminta agar pengasuh pondok pesantren.
Untuk mendukungnya dalam pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Dalam kunjungan ini, Khofifah didampingi oleh sejumlah pengurus partai pengusung di Lumajang.
Kalau kita silaturahim, kita nyuwun pangestu udah pasti itu.
Setelah kita mohon doa, kita mohon dukungan.
Setelah mohon dukungan ya mohon dipilih.
Karena resonansi dari pesantren ini kan luas sekali.
Kita tidak hanya bisa bilang bahwa wilayahnya hanya di daerah Wonorejo atau daerah Lumajang.
Tapi santri dari pesantren Syarifuddin ini sendiri kan ke mana-mana.
Bahkan santrinya juga sudah bikin pesantren-pesantren lagi.
Jadi resonansi seperti itu menjadi bagian penting yang kami mohon.
Untuk menjadi bagian dari proses ikhtiar kami dalam kontestasi Pilgub.
Atas nama Kiai Haji Muhammad Syarif LC MA bahwa sangat positif bagaimana nanti bisa kerjasama yang baik.
Ketika mereka berdua ditakdirkan menjadi gubernur dan menjadi bupati.
Nanti yang paling dipikirkan bagaimana pondok pesantren dipikirkan dengan baik dan umat Islam pada umumnya.
Sebelum berkunjung ke pondok pesantren, calon gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Juga melakukan kunjungan ke pabrik pengolahan padi di Kecamatan Tempeh.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.